Sudah mencium aroma kebebasan.
Beraninya kau.
Cepat bebaskan aku.
Kalau kau bisa.
Diambil sama Om Jin dan nenek-nenek.
Dibayarin dah tuh.
Nggak bisa dibiarin.
Biar paman kejar ya.
Dua makhluk rese itu.
Hati-hati ya, Paman.
Akhirnya nyampe juga.
Perasaan ada yang manggil suwi-suwi.
Tapi nggak ada tampaknya.
Jangan-jangan ini penunggu pohon nih.
Ada yang sut-sut tapi.
Gak ada orangnya.
Setiap aku melakukan sesuatu,
Terus ada kau.
Nggak ada kapok-kapoknya ya.
Selalu aja ganggu.
Ada apa rupanya?
Nggak boleh tahu kecian.
Dia kan anak kecil biasa.
Dia itu bukan anak kecil biasa.
Tapi dia ada turunan Sultan Aceh.
Aku benci sama kamu.
Dan aku balas dendam.
Karena dia sudah merebut putri.
Ngerebut kekasih si Putri.
Bilang aja putrinya nggak mau sama situ.
Jangan sembarangan kau ngomong.
Karena aku menolak dia.
Karena aku tidak mau dimadu.
Udah-udah aja ditarik leasing.
Ayo kita sekarang berangkat.
Ya, siapa berani?
Gimana suaranya?
Jadi tadi itu suaranya dicariin.
Tapi suaranya makin deket sih.
Suaranya dari pohon itu dah.
Gerak ini.
Belum tahu dia rupanya ilmu aku.
Nggak kena.
Rasakan.
Nggak kena lagi.
Hah? Gak kena juga.
Sekarang gantian ya.
Giliran aku yang nyerang kamu.
Emang mau, Meong?
Kok menghindar terus?
Sekarang kau rasakan.
Hebat juga ya.
Ayo, Mak.
gua pas sepuluh kan
Pulang dulu. Ya, dia pergi. Aduh. Aja ada muter-muter, ada utar-utar, ada. Kenapa kita masih di sini ya?
Di tempat yang sama dan tanggal yang sama.
Ini kerjaan iki.
Iki. Main yuk, main yuk.
Kita tuh nggak boleh takut sama dia.
Kan badan kita masih gedean kita daripada dia.
Jadi kita nggak perlu takut. Tapi.
Perasaan aku nggak enak.
Cepat bebaskan aku.
Aku sudah mencium aroma kebebasan.
Lagi.
Cepat bebaskan aku.
Ada apa, Nyai Bunga?
Sultan Aji, awas saja kau.
Akan kubalas kau setelah aku bebas. Wah!
Paman Momeong, apakah udah ketemu gelangnya?
Lan, bentar, paman berpikir, berpikir.
Itu kan gelang sembilan tasbih sultan.
Hah? Tadi kan nggak ada.
Sekarang ada ya?
Dia barusan lewat atau masuk ke tubuhnya Sultan?
Iya, kamu sama Sultan Aji satu.
Aku dan Sultan Aji. Satu.
Kamu harus terima takdir yang terpilih.
Iya, kamu terpilih.
Paman pamit ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Lari!
Ada tuyul.
Uang nggak bisa.

kan nep daunting unfortunately
Halaman, saya ada.
beberapa orang sama
Saya akan.

atau karena aku tidak itu
seraencera imperju kereta ini

Indrapura.
nah latihan tadi islam
Hah? Itu makanya sekarang Akang.
di perumahan juga
Astagfirullahaladzim.
Apakah ini semua
Perbuatanmu, Karni.
Ingat azab dari Allah.
Jangan sok nasihatin saya, Kang.
Belum tentu Akang juga masuk surga.
Astagfirullah, Kardi, Kardi.
Surga itu hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kalau surga itu milik Allah Subhanahu wa taala, ya.